COVID-19 tak hanya menyerang manusia, tapi juga hewan.
Saat ini terdapat beberapa laporan konfirmasi kasus positif COVID-19 pada anjing, kucing, bahkan harimau yang terjadi di berbagai negara.
Potensi penularan COVID-19 pada hewan membuat pemilik hewan peliharaan menjadi lebih waspada.
Lili misalnya, ia memiliki anjing jenis Shih Tzu berusia 1 tahun yang dinamai Meli.
Lili melakukan sejumlah langkah untuk menghindari kemungkinan tertular COVID-19 pada diri sendiri maupun hewan kesayangannya.
Di saat pandemi seperti ini, ia lebih sering memperhatikan kebersihan maupun vitamin tambahan bagi anjingnya.
Vitamin dan makanan tambahan rutin ia berikan setiap hari untuk menjaga daya tahan dan stamina hewan kesayangannya tersebut.
Bila sebelum wabah sebulan sekali ia membawa Meli.
Ke pet shop, saat ini ia memandikan sendiri Meli di rumah setiap 2 minggu sekali.
Selain untuk menjaga kebersihan, hal ini juga untuk meminimalisir kontak antara dirinya dan Meli dengan orang lain.
Peralatan untuk mandi atau merawat Meli pun selalu dijaga kebersihannya.
Kalau untuk main sama keluarga palingan kita yang pertama itu kita selama corona ini biasanya dia tetap main sih kayak seperti biasa sama keluarga-keluarga juga.
Yang pasti untuk kebersihannya itu aja sih.
Palingan kita tambahin lebih sering aja nyemprotin disinfektannya seperti itu.
Hingga saat ini belum ditemukan kasus COVID-19 yang ditularkan dari hewan peliharaan pada manusia.
Dr. Hewan Tri Ayu Kristianti menjelaskan, kasus positif COVID-19 yang ada pada hewan peliharaan di sejumlah negara diketahui setelah hewan melakukan kontak dari manusia.
Dr. Tri menjelaskan, pemilik cukup menjaga hewan peliharaannya dengan menjaga kebersihan dan menjaga jarak hewan peliharaan dengan hewan lain serta orang lain yang rentan.

Tinggal dengan orang yang misalnya positif COVID-19.
Nah, pastikan itu adanya jarak antara hewan dengan ownernya.
Apabila tidak ada jarak, misalnya hewannya memang tidur sekamar.
Dianjurkan untuk pemilik itu tetap untuk menggunakan masker untuk menghindari adanya penularan ke.

Kebersihan dan menjaga jarak hewan adalah kunci agar hewan peliharaan kita tak tertular COVID-19.
Pemilik hewan juga tak perlu khawatir berlebihan sebab hingga kini belum ada kasus hewan yang positif COVID-19 menularkan virus kepada manusia. Tim Liputan CNN Indonesia.